PDI Perjuangan menegaskan pidato Presiden Jokowi di hadapan relawannya bukan serangan balik atas beragam tudingan dan fitnah yang dialamatkan kepadanya.
PDIP menilai pidato presiden adalah bentuk klarifikasi atas segala kritik dan fitnah.
Presiden Jokowi akhirnya buka suara menjawab berbagai tudingan yang dialamatkan ke dirinya saat berpidato di hadapan relawannya pada acara konvensi nasional Sabtu sore.
PDIP menilai pernyataan keras Presiden Jokowi sebagai bentuk pertanggungjawaban kepada rakyat selama memimpin Indonesia.
Elit PDIP menegaskan Presiden berusaha menjawab segala kritik dengan menjabarkan segala kebijakan politiknya.
Menurut elit PDIP, apa yang disampaikan Presiden Jokowi menunjukkan kualitas pemimpin yang tidak berdiam diri saat diserang berbagai kritik.
Bukan serangan balik, Pak Jokowi melakukan klarifikasi.
Bahwa menjadi pemimpin itu harus membangun optimisme.
Menjadi pemimpin itu harus menggelorakan martabat dan harkat kita sebagai bangsa untuk menyatukan semangat gotong royong bahwa.
Kalau kita bersama-sama, seberapapun berat masalah bangsa ini, kita bisa atasi.
Dan berpolitik itu diawali dengan gagasan-gagasan besar untuk bangsa, bukan dengan gagasan yang memecah bangsa.
Ya, itu bagus, itu bagus.
Jadi Pak Jokowi juga menunjukkan ya kualifikasi.
Kepemimpinan yang memang mampu bekerja dengan baik, ya, mendengarkan rakyat dengan blusukan.
Tapi pada saat bersamaan beliau juga mampu menjawab dengan baik terhadap berbagai kritik yang diberikan.
Dan inilah seorang pemimpin harus juga memberikan jawaban dan juga sekaligus pertanggungjawaban politik kepada rakyat.
Yang dilakukan Pak Jokowi adalah bagian untuk menjelaskan bahwa kepemimpinan Pak Jokowi adalah kepemimpinan yang mendengarkan suara rakyat.
Dan kemudian dijabarkan dalam kebijakan politik itu.

selain itu pak jokowi juga menunjukkan kualifikasi kepemimpinan
Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengatakan maklum jika Presiden Jokowi jengkel dengan segala tudingan yang dialamatkan kepadanya.
Menurut Luhut, pernyataan keras Presiden Jokowi sebagai bentuk kekesalannya atas fitnah yang dilontarkan lawan politiknya.
Luhut menilai Jokowi berusaha meluruskan tuduhan soal hutang negara yang dituding membengkak.
Selain itu, Luhut juga membela Jokowi yang difitnah antek.
PKI, dan antek asing.
Luhut mengimbau bagi semua pihak agar tidak menyebarkan berita bohong tentang Presiden Jokowi dan pemerintah.
Meski Luhut mengaku masih banyak kekurangan pada kinerja pemerintah, bukan berarti fitnah dan tudingan terus dilontarkan.
Jengkel sah-sah aja menurut saya, kan beliau juga manusia. Ya misalnya tuduhan soal PKI kan nggak beralasan sama sekali. Keislamannya itu kan ketua Komisi 1 kan temannya beliau di Solo, teman beliau dari kecil katanya.
Ya, dari mulai jam berapa jaman lah.
Dan mereka itu semua ya selalu bersama-sama sholat Jumat apa semua.
Dan malah beliau bilang sama saya aneh juga orang bilang bahwa meragukan keislaman Pak Joko Widodo.
Nah, soal PKI aneh lagi.
Om beliau baru umur 3 tahun kok terjadi peristiwa itu.
Jadi saya pikir seperti rakyat, nah kalau ini saya boleh ngomong, rakyat jangan dibohongi dengan informasi-informasi yang tidak benar.
Jadi kalau soal itu, tidak ada itu.